Penyebab kecelakaan maut di Jalan Tol Cipularang masih menjadi pertanyaan.
Namun sopir truk yang menyeruduk belasan kendaraan beralasan.
Mengebut di lajur cepat untuk membantu temannya yang mengalami remblong.
Kecelakaan maut yang menewaskan 8 orang dan mengakibatkan sejumlah korban terluka.
Masih dalam penyelidikan pihak kepolisian Satlantas Polres Purwakarta.
Namun sopir dump truck yang menyeruduk belasan mobil di depannya.
Mengaku mengendalikan mobil dengan kencang di jalur cepat.
Karena ingin menolong temannya yang juga membawa truk bermuatan pasir dengan rem yang blong.
Di tengah perjalanan, tiba-tiba truk yang dikemudikan temannya terguling.
Maka lalu lintas pun menjadi padat sehingga ia tidak bisa menghindar.
Dan menabrak kendaraan yang berada di depannya.
Karena laju yang kencang, dump truck terus menyeruduk belasan kendaraan lain.
Bahkan 4 di antaranya terbakar yang diduga karena adanya percikan api.
Truk baru berhenti setelah terguling dan berimpitan dengan truk yang lain.
Terus sekitar 3 menit kemudian dia ngebel saya.
Mas Bana, rem saya blong, Mas Bana, rem saya blong.
Ya Allah, kata saya, kamu berdoa aja dulu ya, biar kalau ini bisa berhenti.
Ada mas berhenti.
Ya udah alhamdulillah, kalau enggak bisa berhenti ya.
Nggak bisa, Bu, nggak bisa tangan berhenti.
Diambil kanan terus.
Karena kalau kiri itu banyak truk-truk pelan.
Kalau kanan kan mobil kecil larinya kencang-kencang.
Jadi akhirnya dia kanan.
Kalau kencang-kencang nggak ada truk yang pelan.
Tiba-tiba saya juga nggak kuat.
Jadi ikutin dia, khawatir.
Kiri udah ada box, saya goyang kanan.
Nyatanya kemudian di depan sana itu teman saya udah duluan.
Terpaksa dari jebret-jebret kita banting kiri.
Udah nabrak tapi banting kiri.
Karena ada itu mobil box tuh.
Satu persatu korban tewas ataupun yang terluka dibawa pulang keluarga.
Namun dari 8 korban tewas, baru 4 jenazah yang teridentifikasi.
Sedangkan empat jasad lain.
Masih dalam proses penyelidikan karena petugas kesulitan mengidentifikasi.
Mengingat tubuh korban yang sudah hangus.
Empat, alhamdulillah sudah bisa diidentifikasi.
Ada pun empat lagi.
Kita adakan pengambilan sampel.
Karena yang empat ini yang kita ambil sampel DNA-nya dalam kondisi terbakar.
Sehingga sulit diidentifikasi.
Sehingga dari tim DVI mengambil sampel DNA-nya untuk dicek di Puslabfor.
Dan nanti akan dibandingkan dengan kinerja korban.
Semua korban sudah dievakuasi ke tiga rumah sakit di Purwakarta.
Tujuh korban tewas dan 24 korban yang terluka berada di Rumah Sakit Thamrin.
Adapun satu orang korban tewas dibawa ke Rumah Sakit Siloam.
Dan korban lain yang terluka berada di Rumah Sakit Umum Daerah Bayu Asih.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.